Ya, kasus mantri suntik mati salah satu kepala desa di Curug Goong, Serang jadi sorotan.
Korban diberi cairan obat keras hingga akhirnya meregang nyawa.
Fakta baru terungkap ada kisah asmara di balik kasus pembunuhan ini.
Dan untuk membahasnya malam hari ini telah bergabung bersama kami.
Lewat sambungan Zoom ada Wakapolresta Serang Kota AKBP Hujra Sumena.
Selamat malam, Pak Ujra.
Selamat malam, Bang.
Ya, bisa diceritakan terlebih dahulu Pak Hujra.
Bagaimana sebenarnya kronologi kejadian yang menewaskan korban?
Ya, baik Bang.
Berdasarkan fakta penyelidikan yang kami laksanakan dari serangkaian kegiatan pemeriksaan.
Mulai dari hari Minggu sampai dengan hari ini.
Sebagaimana yang sudah kami informasikan sebelumnya.
Bahwa memang benar pada hari Minggu.
Jadi sebelum kejadian.
Penyuntikan oleh tersangka kepada korban.
Pada pagi harinya sekitar jam 10.
Tersangka menemukan handphone milik istri tersangka.
Nah, di dalam handphone ini kemudian oleh tersangka melihat ada foto berduaan.
Antara istri tersangka.
Nah, akibat dari foto yang dilihat oleh tersangka di dalam handphone tersebut,
Menimbulkan emosi pada tersangka.
Bersamaan dengan itu.
Interval beberapa menit sebelum tersangka pergi ke rumah korban.
Tersangka sudah menyiapkan jarum suntik.
Yang di dalam jarum suntik ini tersangka sudah mengisi dua zat cairan.
Nah, kemudian pada saat tersangka di rumah korban.
Pertama, tersangka bertemu dengan istri korban.
Nah, tidak lama kemudian.
Oleh tersangka meminta kepada istri korban untuk menghubungi korban.
Karena pada saat itu memang betul korban masih di luar.
Di hari Minggu tanggal 12 Maret.
Pada saat tersangka korban tiba di rumah.
Kemudian tersangka menunjukkan foto yang handphone itu adalah handphone milik istri tersangka.
Sambil menyatakan kepada istri korban.
Coba lihat ini kelakuan suami kamu.
Nah, pada saat korban melihat.
Foto itu kaget, kemudian meminta maaf kepada istrinya.
Dan di saat itu oleh tersangka kemudian menyuntikkan obat yang sudah dicampur dengan dua cairan tadi.
Jadi jarum suntik itu isinya kurang lebih 10 cc.
Pak Ujra, kalau begitu sudah bisa dipastikan ada latar asmara atau cemburu dari tersangka.
sehingga akhirnya menyunjukkan opat yang sudah dicampur dengan dua cairan tadi jadi jarum suntik itu isinya kurang lebih sepuluh cc

Artinya istri tersangka juga sudah ikut diperiksa?
Ya, fakta penyidikan yang kami dapat dari hasil pemeriksaan istri tersangka dan.
Tersangka juga menyatakan hal demikian.
Kemudian hal ini diperkuat dengan hasil digital forensik terhadap handphone yang dimiliki oleh istri.
juga menyatakan hal demikian kemudian hal ini diperkuat dengan hasil digital forensik terhadap handphone yang dimiliki oleh istri

Sebagaimana yang kami sampaikan tadi.
Tersangka kan sudah ditetapkan pada Senin malam ya.
Tapi beberapa pasal kalau tidak salah memang belum mutlak ditetapkan.
Apakah penyelidikan ini terus berlanjut?
Karena kalau mengingat tadi Pak Hujra juga mengatakan tersangka sudah menyiapkan alat suntik.
Kemudian isinya berupa obat keras, itu artinya apakah ada rencana pembunuhan sebelumnya?
Ya, baik, Bang. Jadi untuk bisa kami menyimpulkan bahwa ini adalah pembunuhan berencana.
Tentunya kami mendasari hasil pemeriksaan dari Balai POM yang nanti akan memeriksa dua cairan zat dimaksud.
Apabila 21.
Ini dengan dua cairan ini dengan komposisi 10 cc ini disuntikan ke tubuh korban dan bisa mengakibatkan meninggal dunia.
Tidak menutup kemungkinan terhadap tersangka akan kami kenakan tiga.
Namun hal ini belum bisa kami simpulkan. Sekali lagi kami mohon waktu karena saat ini masih dalam proses pemeriksaan oleh ahli Balai POM.
Berarti polisi masih menunggu hasil otopsi.
Dan juga pemeriksaan darah begitu ya untuk memastikan penyebab kematian korban apakah memang terkait karena suntikan atau kandungan obat keras di dalam suntikan itu atau ada faktor lainnya, begitu Pak Ujra?
Ya, demikian. Betul sekali, Bang.
Jadi di samping kami menunggu hasil pemeriksaan ahli dari Balai POM.
Di satu sisi juga kami harus menunggu hasil otopsi yang sementara ini diproses di forensik.
Ya, bagaimana langkah pemeriksaan dan penyidikan selanjutnya, apa yang akan dilakukan, Pak Ujra, terakhir?
Sampai dengan tadi pagi, karena dalam pemeriksaan tersangka memang agak sedikit tertutup.
Terutama masalah alat suntik yang digunakan dan hasil pengembangan dalam pemeriksaan akhirnya kami juga bisa menemukan jarum suntik.
Yang 10 cc itu dan alhamdulillah sudah dilakukan penyitaan oleh Kasat Reskrim dalam rangka penyempurnaan dalam pembuktian nanti. Baik.
Baik, terima kasih Wakapolresta Serang Kota KBP Hujra Sumena yang telah memberikan informasinya.
Semoga kasusnya segera menjadi terang.
Terima kasih atas waktunya pada malam hari ini bersama CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam, terima kasih Pak.